Ani, aku mau pesan nasi uduk kotak. Bisa nggak, Pok?
Ih, pas banget ini juga empok mau belanja.
Boleh, boleh, boleh. Buat buka bareng ya.
Iya, Mpok, buat buka bareng teman-teman dekat.
Termasuk saya, Pok.
Tapi tempat pengajiannya jauh, Be.
Ntar Babe kecapean, terus keausan, terus buka dah.
Jak, emang kudu lo yang nganterin.
Kan tadi Ojak udah bilang Ojak mau nganterin.
Maya, tunggu.
Ntar sore kita buka puasa bersama ya.
Di rumah si Ojak.
Oh, seperti itu.
Mas Pur, pas banget.
Pas aku mau pergi, pas Mas Pur datang.
Berarti kita jodoh dong.
Ih, apaan sih?
Anterin aku ke rumahnya Mpok Mumun ya.
Ngapain ke rumah Pak Mumun?
Oh, seperti itu.
Ah, ih, apaan sih? Gue mau jalan, lu malah ada di depan gue.
Iya, Mpok. Untung ketemu di sini.
Neng Ani, aku mau pesan nasi uduk kotak. Bisa nggak, Pok?
Oh, bisa, bisa. Ih, pas banget ini juga Mpok mau belanja.
Boleh, boleh, boleh. Buat buka bareng ya.
Iya, Mpok, buat buka bareng teman-teman dekat.
Termasuk saya, Pok.
Fotoin dak.
Saya kan belum bilang.
Ada apaan sih?
Semalam ada ramai-ramai di masjid.
Bu, namanya juga masjid, pasti ramai.
Indah, maksud saya selepas sholat taraweh ada ramai-ramai.

tidak ada apa apa
Oh. Bu.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Eh.
Bye.
Tis.
Lu.
Bener kalau Neng Ani gak mau diajak ngabuburit sama kamu.
Ani malah ngajak gue buka bersama.
Kata bapak saya, jadi orang itu nggak boleh pamer.
Bilangin bapak lu, gue nggak pamer, tapi gue ngasih tahu.
Dari mana lu?
Dari warung, Mak.
Oh, seperti itu.
Mak, Tati mau cerita.
Tadi kata Bu Nurmala.
Kalau mau ngobrol enaknya di rumah.
Jangan jalan begini, nanti ngalangin jalan.
Kan jalanannya lega, Mak.
Tapi kan mak pegel berdiri terus.
Tadi kata emak mendingan ngobrol di rumah.
Maksud emak, rumah elu.
Tati kira rumah emak.
Kok berhenti, Bang?
Ini anak ibu goyang-goyang sing ngeri jatuh.
Jangan gitu ah.
Tuh abangnya jadi marah.
Ini anak.
Eh, kok marah-marah sih?
Dia kan anak kecil.
Lagian kalau situ puasa harus bisa nahan marah dong.
Emang siapa aja yang datang?
Teman-teman deketnya termasuk gue.
Berarti termasuk teman dekatnya yang lain dong.
Itu yang selalu bikin hati kamu berdarah.
Sabar ya, Pur.
Kata bapak saya, sebelum janur kuning melambai.
Di mana-mana janur itu melengkung.
Ya udah, melengkung.
Tapi sambil melambai.
Pur, semangat ya.
Melengkung dan melambai.
terima kasih pur
terima kasih pur
Tadi kata Bu Nur semalam.
Oh, seperti itu.
Mak tahu banget tuh orang kerjain ngomongin orang mulu.
Lu sih, kok jadi Tati? Bu Nur dong.

kamu sih kak
Mat, lu kagak nawar? Nawar.
16.000 jadi 15.000. Itu namanya.
Bukan nawar, Tati.

Sampai jumpa.